Dalam Kitab Undang-Undang Hukum Acara Pidana,
Pra-peradilan memberikan kewenangan pada pengadilan negeri.
Untuk memeriksa dan memutuskan keabsahan proses penahanan.
Penangkapan, atau penetapan status atas hukum kepada seseorang.
Namun, yang terjadi pada persidangan pra-peradilan.
Kasus pelecehan seksual pengasuh pondok pesantren.
Kepada santrinya di Kabupaten Jombang.
Dinilai berbeda oleh Ahmad Sofyan.
Dosen hukum Universitas Bina Nusantara Jakarta.
Dalam sidang ini, Ahmad Sofyan hadir sebagai saksi ahli hukum.
Penilaian itu ia dasarkan pada sikap jaksa yang menyanggah keterangannya.
Terkait penjelasan pengembalian berkas perkara hingga 3 kali.
Menurut Ahmad Sofyan, jaksa tidak perlu menyanggah keterangan saksi ahli.
Dengan materi pokok perkara.
Sofian justru menilai keahlian jaksa patut diragukan.
Karena tidak memahami esensi keterangan saksi korban.
Mereka tuh udah disumpah loh.
Saksi korban itu udah disumpah.
Ya, sumpah itu menunjukkan keterangan mereka itu benar.
Kalau mereka melanggar sumpahnya itu bisa dipidana.
Emang sanggup mereka udah korban dipidana?
Kan enggak ya.
Jadi kepercayaan pada jaksa bahwa keterangannya itu berbeda-beda.
Dia tidak paham esensi keterangan saksi korban yang sudah disumpah.
Bahkan mereka bilang, oh perlu ada lie detector.
Nah, ini kesalahan berikutnya.
Jadi ada petunjuk lain yang akan dilakukan pakai lie detector.
Dalam sidang pra-peradilan dengan agenda pengambilan keterangan saksi dari pihak tergugat,
Jaksa yang bertugas meneliti berkas perkara kasus pelecehan dan persetubuhan tersebut.
Tampak memberikan sanggahan atas keterangan saksi ahli.
yang terhadap ismang ismang yang kami berikan kita ajukan
Berikan. Kita.
Ajukan itu tidak hanya P19 saja, kita juga ada 3 kali berkoordinasi dengan penyidik. Pengembalian terhadap
Berkas perkara tersebut, itu pun apa yang telah dilakukan oleh penyidik. Karena kenapa? Kami
Meneliti itu berdasarkan apa yang ada di dalam BAP saksi-saksi.

Menyayangkan juga dari sikap kejaksaan yang justru malah tidak berpihak pada korban.
Yang seharusnya ya secara institusional.
Jaksa itu adalah mewakili korban.
Tapi di sini justru jaksa berpihak kepada si pelaku.
Dalam tanda kutip ya. Nah,
Sementara tim kuasa hukum tersangka memastikan.
Proses pra-peradilan sudah tepat dan hakim patut mengabulkan permohonan tersangka.
Baik bukti surat, saksi maupun ahli.
Telah menguatkan dalil permohonan kami.
Maka ya tentu secara yuridis ya.
Akibat proses sidang pra-peradilan yang dinilai janggal tersebut,
Tim kuasa hukum korban.
Akan melayangkan surat permohonan dukungan kepada Komnas Perempuan.
Kementerian Perempuan dan Pelindungan Anak.
Serta melapor kepada Komisi Kejaksaan. Eka Rima, Heri Dwi Sudarmanto,